Pelaksanaan pilkada serentak di 101 wilayah di Indonesia secara umum berlangsung lancar Rabu kemarin.
Namun pilkada susulan di sejumlah daerah masih terjadi.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia mengakui masih adanya sejumlah kendala.
Dan akan menjadi bahan evaluasi.
Sejumlah hal yang menjadi kendala adalah adanya daerah yang baru pada Kamis ini.
Melakukan pemungutan suara karena cuaca buruk dan juga faktor lainnya.
KPU menjamin keterlambatan pilkada yang terjadi di sejumlah daerah.
Tidak mengurangi esensi dari pilkada serentak yang sedang diselenggarakan.
Bedanya di Kepulauan Sangihe itu ada 9 TPS yang memang karena ombak besar dan juga cuaca ekstrim.
Itu mengalami keterlambatan, sehingga ini dalam 1-2 hari ini akan melakukan proses.
Proses pilkada susulan setelah berkoordinasi dengan Panwas tempat.
Nah, yang selanjutnya adalah di Tolikara.
Kita sedang mendalami apa yang memang terjadi di sana, apakah memang karena faktor cuaca juga.
Atau karena faktor faktor tertentu.
Ada beberapa TPS yang memang mengalami pilkada susulan.
Yang selanjutnya adalah Manokwari Selatan.
Ini memang sudah terkonfirmasi seperti itu.
Jadi itulah daerah-daerah yang memang nanti akan mengalami pilkada susulan.